Bus Duta Wisata ini terguling Minggu pagi 7 Mei dengan puluhan penumpang di dalamnya.
Akibat kejadian ini, dua orang tewas dan puluhan lainnya luka-luka.
Hingga Senin siang, bus ini masih berada di dasar sungai.
Sekitar pukul 3 sore waktu Indonesia Barat, kren datang dan langsung melakukan evakuasi.
Kren yang dipakai memiliki kapasitas di atas 25 ton.
Bus sendiri berbobot 12 ton.
Proses evakuasi sempat gagal hingga dua kali.
Tali baja sempat lepas karena bus terjepit batu besar.
Bus akhirnya dapat diangkat dan diletakkan di badan jalan pada pukul 5 sore.
Itu kan bisnya itu apa ya, kejepit batu gitu loh. Kejepit batu sehingga kan berat.
Balik jawab.
Keren, ketarik gitu loh jadi.
Harus dilewati dulu batu itu gitu.
Bangkai bus ini kemudian ditarik menggunakan derek.
Untuk dibawa keluar lokasi.
Wisata. Selanjutnya bangkai bus ini akan diselidiki oleh polisi.
Dan saat ini sedang dilaksanakan proses evakuasi.
Yang nantinya akan dicek oleh tenaga ahli.
Daripada kondisi kendaraan tersebut setelah terjadinya kecelakaan.
Yang mana hal ini akan menjadi bahan kami untuk bisa menentukan atau menyimpulkan.
Penyebab-penyebab daripada terjadinya kecelakaan tunggal ini.
Selama proses pengangkatan.
Bus, puluhan personel Polres Tegal berjaga di lokasi.
Ratusan warga dan pengunjung objek wisata Gucci juga menyaksikan peristiwa ini.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.